Lebih lama ya. Saya lebih intens.
Dan itu yang tadi saya lihat ya.
Gini ya, kita menilai tiga hal dari manusia.
Ini anu ya, personal judgment ya.
Kalau saya menilai fisik orang itu mudah.
Mukanya kelihatan, hidungnya kelihatan, matanya kelihatan, semuanya kelihatan.
Yang kedua itu kalau kita menilai pikiran orang.
Beberapa kali kita ngomong dengan orang itu kita bisa melacak pikirannya.
Ini kiri atau kanan, ini liberal atau konservatif, misalnya kayak gitu.
Tapi kalau Anda membahas atau menganalisis hati orang, itu tidak mudah.
Dan itu sebabnya saya mengenal hatinya Pak Prabowo. Dan.
Dan saya ragu dengan hatinya orang lain. Gitu.
Saya mau bertarung dengan orang yang kira-kira hatinya menurut saya.
Ini orang cuma mau menyelesaikan masalah nasional.
Hatinya bersih, dia nggak ada lagi yang secara pribadi yang dia mau perjuangkan.
Ya, artinya dia akan berjuang full untuk masyarakat dan rakyat.
Saya kira akhirnya saya milih dia gitu.
Dan akhirnya kalau saya lihat ya, sebelum kita perbaiki sistem ini.
Karena sistem ini kan ada lubang-lubangnya ya. Salah satunya threshold 20%.
Ya, harusnya kita bertarung begitu dulu. Ya.
Becoming part of the system, baru kita bisa perbaiki situasinya di dalam. Gitu.
Atau kalau enggak ya mudah, jadi dosen aja.
Ya kan? Nggak harus jadi politisi dong.
Ya kan? Biarin politisi yang bertarung.
Kalau kita udah milih jadi dosen, jadi dosen aja.
Nah, itu saya kira problem itu yang saya lihat di beberapa kawan saya.
Yang menurut saya akhirnya ya mereka terjebak dengan sistem yang
Tidak sempurna ini kayak Pak Mahfud MD kan.
Dia udah muji-muji Pak Jokowi karena dikasih jabatan Menko.
Dan dilakukan itu lebih dari 4 tahun.
Tiba-tiba sekarang dia ngomong jelek tentang pekerjaannya sendiri dan tentang Pak Jokowi.
Dia udah muji-muji Pak Jokowi berapa tahun itu.
Bagus Pak Jokowi, nggak pernah dia ngomong negatif.
Dia rambut putih, PSI nyalonin dia.
Dan dia kemudian salah, tiba-tiba dia nyerang Pak Jokowi.
Kenapa Anda nih selama ini muji Pak Jokowi kok tiba-tiba sekarang jadi melawan gitu loh.
Nah, ini kan soal-soal seperti ini spekulatif.
Dan itu yang menyebabkan dia posisinya jadi.
Sudah desain dari koalisinya dari awal kita tidak bisa pertanggungjawabkan begitu ya.
Yang ketiga-tiganya menurut saya ya keberlanjutan dari Pak Jokowi itu yang paling solid. Gitu.
Makanya di dalam demokrasi yang matang itu kan kita melawan kabinet gitu.
Masalahnya orang-orang tuh mau melawan existing government, dia sendiri masih dalam government gitu.
Makanya karunya dari awal tuh keluar.
Anies Baswedan bersama Demokrat, bersama PKS, Nasdem dan PKB umumkan kami di luar.
Kami sekarang menghadapi pemerintahan ini dan kami
Katakan semua yang dilakukan pemerintah ini salah.
Kami akan tolak IKN, kami akan tolak kereta api cepat, kami akan hentikan hilirisasi dan sebagainya.
Nah, clear kan, orang akan menangkap.
Publik menangkap, market menangkap, civil society menangkap.
Harusnya kalau menurut saya waktu itu terima jadi wakil Pak Prabowo, solid dukung pemerintahan yang berlanjut.
Wah, itu asik itu pertarungannya.
Dan akhirnya yang diuntungkan adalah Pak Prabowo karena dia mengasosiasi diri dengan Pak Jokowi.